Deviana. Saya banyak nanya dan mungkin pertanyaannya agak terlalu basic ya. Kenapa?
Karena saya sama sekali orangnya itu nggak bisa nyanyi, tidak bisa main musik, tapi saya menikmati.
Menonton orang yang bisa main musik, apalagi bisa menyanyi. Dan Deviana ini saya sering menonton.
Anda dan kayaknya semuanya tuh ada, semuanya bisa gitu. Suaranya bagus, main pianonya juga luar biasa.
Itu. Aduh, saya sangat merasa sangat tersanjung nih sekarang. Ya, ini kan tadi kita bicara mengenai semuanya bisa.
Diajarkan kan. Tapi kan unsur bakat itu pasti ada.
Ya, unsur alami. Mungkin kalau saya di sini ya nggak akan lulus itu dan akan susah mengajarkannya.
Bagi orang yang tidak memiliki bakat. Memang rata-rata musik itu khusus untuk orang-orang.
Tertentu? Sebenarnya simpel saja sih pemikirannya adalah pada akhirnya disiplin kemauan keras yang
Akan mengalahkan bakat. Kalau bakat tidak dikembangkan dengan kerja keras.
Bakat itu sebenarnya kan adalah bekal ya.
Bakat itu bisa berkembang sampai wah immense, jadi nggak ada batasnya. Nah, Deviana sendiri.
Dari bakat alaminya itu yang 5%-nya itu, bagaimana dikembangkan sehingga.
Menjadi seorang yang memang memiliki begitu banyak. Kalau pengalaman saya pribadi ya, pribadi ini sangat.
Pribadi, belajar piano nih dari umur 5 tahun. Dan kemauan saya itu sebenarnya banyak. Tadinya
Saya mau jadi insinyur elektro, mau jadi penterjemah, mau jadi pelukis, banyak maunya. Mulai les piano.
Dengan seorang profesor orang Amerika, beliau ini dulu mengajar di sekolah international, International School Bangkok.

Klasik, jadi kalau saya kasih contoh hari ini PR-nya, mulainya dari gini nih.
Jari jempol. Wah, buat saya sangat Menyenangkan karena wah, main piano. Itu menyenangkan buat Devi anak kecil waktu itu.
Itu seru gitu. Terus adik saya suka saya ajak, yuk kita nyanyi. Jadi seharusnya buku 2 umpamanya halaman.
Read. Oke, suruh belajar ini. Clementi. Ya udah saya main, baca. Ntar di situ.

Jadi kita beli buku pop, nyanyi tiap siang berduaan gitu. Dan kemudian di rumahnya kami itu di Bangkok, mama saya ini kan entertainer.
Banyak sekali pejabat-pejabat dulu karena kami juga.
Diplomat soalnya waktu itu kan. Ayah saya sebenarnya bukan diplomat. Ayah saya itu.
Jadi pasti sering di rumah kami karena buffet. Nah, saya ini sampai trauma. Jadi setiap pulang
Sekolah, ayo Vi sayang, main dulu yuk piano. Harus jadi tontonan. Sampai akhirnya.
Saya sering kali kalau pulang sekolah itu adik saya udah buka jendela dari atas, ada pohon mangga kan.
Saya lihat dari jauh, aduh, mobil lagi berjejer, nggak mau deh.
Jadi manjat pohon mangga langsung ke kamar.
Jadi Mama Reno Ke mana? Melarikan.
Kemudian tamat SD di Bangkok, kembali ke Indonesia.
Dan waktu di Bangkok itu ya banyak sekali melihat ya sebagai anak-anak.
Umpamanya kita ke Indian Quarter, ke Topekong, terus United Nation.
Jadi banyak sekali iya, hal-hal yang kita alami yang akhirnya juga sangat mempengaruhi bagaimana kita melihat hal-hal yang umum. Sangat internasional ya
Toleransi dan there's so many things they're so different gitu.
Terus tamat SD pulang ke Indonesia, dipersiapkan.
Terus mama bilang.
Selesai ngana macam-macam ngana pelajari dulu.
Ibu saya kan orang Minahasa dulu.
Jadi campur-campur bicaranya suka.
Par dialek Manado.
Erg zeg ngana, eh.
Jadi ada Belanda.
Terus nanti kalau lagi ini.
Jadi kita udah terbiasa dengan berbagai bahasa di rumah.
Jadi berpikirnya juga boleh dikatakan ya kalau anak kecil tuh yang agak kompleks.
Jadi kok gini gini.
Ini begini nih nggak benar.
Dengan pengetahuan umum.
Sampai di Indonesia.
Tamatkan SMP, SMA.
Terus akhirnya mama tanya.
Mau meneruskan sekolahnya di mana, sayang?
Atau di mana?
Terus saya pilih Jerman mah.
Ya soalnya.
Dari Jerman.
Dulu kan saya ngefans sama Bach.
Karena kompleks deh.
Sekarang saya bikin Bachnya secara modern.
Umpamanya ya. Enggak, mainin yang classical.
Yang klasiknya dulu.
Supaya kita bisa tahu perbedaannya antara.
Oke. Nah, ini yang Bach aslinya.
Ini yang paling simpel ya.
Kalau ini saya bisa main ini.
Nah, terus si Bach ini saya rubah sedikit jadi jazzy gitu.
Akhirnya dikirim ke Jerman.
Kuliahnya setengah mati.
Tapi beruntung ya punya orang tua yang begitu mendukung dan oke.
Sekarang mau melanjutkan pendidikannya di mana.
Dan bisa memilih.
Dan akhirnya bisa mendapatkan pendidikan yang diinginkan.
Tapi bagaimana di Jerman?
Biasanya kalau orang Jerman.
Jadi ada di Jerman.
Nah, salah satu contoh.
Dosennya saya itu suka kesal sama saya karena.
Terus jadi berdebat.
Umpamanya kadang-kadang saya suka rubah.
Tahu-tahu saya.
terus saya lagi
Terus bilang apa profesor?
Harus sesuai dengan instruksi.
Saya suka bilang.
Tapi Pak, Bapak Profesor.
Saya ini hidup di awal abad 21.
Bisa dong saya mengekspresikan musiknya Chopin.
Jangan seperti yang waktu abad 8.
Saya bilang gitu. Wah, udah mulai deh.
You pulang aja tanam beras ke Indonesia.
Kayak gitu. Gue pernah bilang begitu ya. Oh, ya?
You mau jadi gini gini.
Ya agak-agak ini ya, agak-agak rasis dia.
Mungkin juga tersinggung kok bisa improvisasi padahal sesuatu yang sudah turun temurun.
Klasik masuk bagian dari tradisinya mereka.
Satu lagi yang sangat bertentangan dengan karakter saya nih.
Saya kasih contoh.
Itu semua teman-teman saya tuh, hampir semua lah, nggak semua ya.
Terus komen. Nah, ini dia nih. Terus.
Saya nggak bisa begitu. Terus.
Kayaknya kok mainnya kok susah banget, kayaknya depresif banget gitu ekspresinya.
Waktu zaman saya kuliah dulu ya.
Lulus dengan luar biasa kan.
Jadi apa pelajaran yang benar lah atau metode pendidikan yang didapatkan yang sampai sekarang itu merupakan bagian dari nyawa Profesor Deviana?
Pengalaman saya pribadi ya, sekian lama 26 tahun saya tinggal di Eropa.
Sama ya keseluruhan 36 tahun di luar negeri dari kecil.
Yang saya lihat itu ada satu sistem yang sebenarnya itu berjalan di tempat.
Jadi istilahnya jadi ngetik not balok gitu.
Walaupun ilmunya sama juga yang diajarkan di sini.
Buat saya itu kurang kreatif ya.
Katanya kita kan mengajarkan murid-murid supaya kreatif.
Jadi kalau baca umpamanya ditulisnya.
Terus baca ini.
Kan bukan main musik.
Nah, tutup bukunya jadi main.
Nah, satu yang mau saya sebut adalah mengapa saya bisa unggul di sana karena saya orang Indonesia.
Jadi ada ketok magicnya kan.
Dan kalau mereka tuh terlalu banyak menghitungnya apa-apa tuh secara logika gitu.
Sementara saya lihat, enggak ah, enggak ke sini.
Ah, arahnya bisa juga ke sini.
Terus mereka sering tanya, kok you kok bisa sih dapat ide ke situ tuh bagaimana?
Ah, I'm Indonesian.
Saya selalu bilang.
Suka improvisasi ya.
Kalau bisa diarahkan dengan benar kan itu kreativitasnya kan jadi berkembang ya.
Sebenarnya bukan jazz yang saya suka.
Saya lebih suka musik yang bebas bisa dimainkan gitu.
Pesan yang mau kita sampaikan kepada pendengar begitu.
Oke, coba musik yang paling disukai.
Satu aja bisa di mining.
Oke, jadi kalau umpamanya dari zaman sekarang ya, woi what's up yo gitu kan.
Musik funk umpamanya.
Jadi saya simulasi band ya di piano.
Oke, sekarang pakai lirik.
Apa tadi barusan?
Atau terserah enggak?
Kalau jazz umpamanya jazz ballad.
Dan lupa liriknya.
Terus saya langsung ke bagian B-nya nih.
Terus kalau yang jazz yang ini nih.